Iya, saya sih dulu pengen ya jadi paskibraka, tapi ya nggak kesampaian.
Pengen ini aja biar keren, kemudian banyak yang liatin terutama cewek-cewek gitu.
Wah, gitu. Ah, selalu untung aja ya, itu dia kenapa jawaban Tuhan tuh nggak kasih Prabu jadi paskibraka karena alasannya itu.
Harusnya sih udah salah ya.
Ya pemirsa, memang Paskibraka ini adalah salah satu wadah bagi setiap sekolah mengirimkan anak-anak berprestasi dan juga penuh bakat.
Ya, walau tidak semuanya mempunyai latar belakang keluarga mampu, hal itu tidak menyurutkan langkah putra dan putri bangsa ini meraih mimpi.
Salah satunya mimpi dari Komang Sidiman, putra petani asal Buleleng, Bali.
Sejak kelas 1 SMA, Aji Komang Tegak Sidiman atau yang akrab disapa Komang sudah berpisah dengan orang tua yang bekerja sebagai petani.
Komang masuk sekolah bergaya militer bagi anak tidak mampu.
Mampu. Tujuannya satu, ingin membantu meringankan beban orang tua.
Seperti apa awalnya anak yang didapuk oleh teman-teman satu tim sebagai sosok yang paling lucu ini hingga lolos ke Jakarta?
Waktu yang saya rasa kayaknya sih dalam gerakan ya kalau tidak salah.
Waktu seleksi itu kan dipilih di provinsi 3 orang putri, 3 orang putra.
Dari ketiganya itu kayaknya.
Ada sih mereka yang mungkin salah atau gimana.
Dan bapak itu pak panitianya juga memilih saya akhirnya sama si Kadek gitu.
Kedua orang tua Komang girang saat mendengar putra mereka lolos ke ibu kota untuk mengibarkan Sang Saka Merah Putih di Istana Negara.
Bahkan ayah Komang juga memberikan wejangan.
Untuk sebelum ke sini itu kan kalau orang Bali itu kan ada namanya.
Setelah itu, setelah Nunas Piuning saya kembali lagi sekolah, persiapan untuk berangkat ke sini.
Ada pesan nggak dari bapak sama ibu gitu saat Komang
Paling pesannya itu jangan lupa berdoa.
Itu kan sudah pasti, jangan lupa berdoa.
Dan jangan pernah melupakan asal usul kamu dari mana, gitu sama bapak saya.
Walau berasal dari keluarga kurang mampu, hal ini tidak menyurutkan semangatnya merajut mimpi.
Komang mengaku menjadi paskibraka adalah batu loncatan untuk mewujudkan cita-cita masa kecil menjadi anggota polisi.
Mimpi adalah sebuah motivasi.
Itu pula yang menjadi penyemangat Komang dan sebagian besar anak yang masuk tim Paskibraka.
2017.